Inilah deretan fakta warga negara asing tetap masuk ke Indonesia.
Sementara sebagian masyarakat Indonesia gelisah tak bisa mudik karena dilarang.
Seperti dikutip laman cnnindonesia.com,
Sejak April hingga Mei, sejumlah warga negara asing masuk ke Indonesia.
Termasuk dari negara yang tengah dilanda gelombang kedua COVID-19, yakni India.
Ironisnya, warga asing yang masuk positif COVID-19.
Terakhir pada 8 Mei 2021, ratusan warga Tiongkok kembali tiba di Bandara Soekarno-Hatta.
Mereka tiba dengan menggunakan pesawat China Southern CZ387 dari Guangzhou, Tiongkok.
Pelonggaran warga negara asing ke Indonesia dinilai sejumlah pihak sebagai bentuk tak konsistennya pemerintah menekan angka kasus COVID-19.
Kita harus konsisten mengatasi akar masalahnya, yaitu menekan penularan virus.
Kalau itu virus bisa kita atasi, maka manusia bisa melakukan aktivitas lebih normal.
Lebih bisa berinteraksi.
Dan pemulihan ekonomi dan kegiatan kemasyarakatan lainnya bisa menjadi lebih longgar.
Nah, ini nggak terjadi sampai sekarang.
Sementara itu, dikonfirmasi perihal warga asing yang masuk ke Indonesia.
Kasatgas Bandara Soekarno-Hatta, Kolonel Tek Sunu Eko Prasetyo mengungkapkan.
Seluruh warga asing yang masuk ke Indonesia sudah sesuai aturan.
Bagi para pelaku perjalanan dari luar negeri.
Baik warga asing maupun warga Indonesia yang tiba di Bandara Soekarno-Hatta.
Sudah melewati sejumlah tahap mekanisme protokol kesehatan.
Mulai dari pengisian kartu kesehatan, pengecekan suhu tubuh,
Menunjukkan surat keterangan kesehatan negatif PCR bebas COVID dari negara asal.
Serta pendataan dokumen persyaratan lainnya.
Mereka juga diminta melakukan karantina selama 5 hari.
Selama ini WNA tidak dilarang.
Artinya yang dilarang adalah berpariwisata atau berpergian ke Indonesia.
Jadi untuk WNA yang datang di Indonesia memang sudah diatur.
Dengan ketentuan-ketentuan yang sudah ditetapkan di SE 8 ataupun SE.
Polemik masuknya warga negara asing di tengah ramainya.
Kebijakan larangan mudik akhirnya direspon Satgas Penanganan COVID-19.
Ada tiga kriteria warga asing yang diperbolehkan masuk Indonesia.
Antara lain, memiliki visa dan izin tinggal terkait dengan kerjasama bilateral.
Untuk kemudahan urusan bisnis, ekonomi, ketenagakerjaan,
Serta perjalanan dinas dan urusan diplomasi.
Meski sejumlah aturan mengizinkan warga asing masuk Indonesia.
Mereka wajib menjalani pemeriksaan COVID-19 berlapis.
Seperti dua kali tes swab PCR dan karantina.
Tim Liputan, CNN Indonesia.